Kemarin sebelum Mbak Andin datang ke sini.
Warga menemukan mayat.
Ini Kiki saranin ya, Mas Al ya.
Mendingan Mas Al cari Mbak Andin sekarang juga.
Daripada nanti hal buruk yang tidak diinginkan terjadi.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Andin.
Bisa gagal semua rencana gue.
Yaudah, saya cari Andin.
Mas, tolong aku, Mas.
Din, kamu di mana, Din?
Jatuh, jatuh di mana?
Mas, aku mau jatuh.
Mas, aku mau jatuh ke jurang, Mas.
mas kalau bagaimana aku gak jatuh ke jurang
tungkra andin ya
tungkra andin ya
Aja, Pak.
tungkra andin ya
tungkra andin ya
Aku. Adit.
Tunggu Andin ya.
Sakit.
Ya ampun, Nino mana sih?
Dia.
Hujannya makin deres lagi.
Dia pasti pelan-pelan jalannya.
Jadi Andin ada di sekitar sini.
tidak tidak tidak
Mau numpang tanya, Pak.
Tadi di sekitaran sini ada perempuan rambutnya pendek lewat sini nggak?
Saya nggak ngeliat, Pak.
Mendingan Bapak jangan lewat daerah sini, Pak.
Karena hujan begini, Pak.
Ya, terima kasih banyak.
Sama siapa, Pak?
Mas, tolongin aku, Mas, aku di sini, Mas.
Mas, aku gak kuat, Mas.
Kamu pegang tanganku, Nin.
Makasih, Mas. Anda kenapa
Anda yang mau mencelakakan istri saya.
Enggak kok, Mas, tadi Mas Nino yang mau nolongin aku.
Seharusnya sebagai suami Anda harus bisa menjaga istri.
Istri Anda sudah mau masuk jurang.
Bukan urusan Anda.
Seharusnya Anda berkaca dengan kata-kata Anda sendiri.
Harusnya mengurusi istrinya.
Bukan istri orang lain.
Mungkin Mas Al lagi sibuk ngurusin kerjaan. Namanya juga laki-laki kan pasti kerja terus, nyari uang terus.
Nanti yang nikmatin uangnya siapa? Kalau bukan istrinya sendiri, Mbak Andin. Ya. Jadi Mbak
Jangan sedih lagi ya. Kenapa malam-malam begini Andin bisa sampai celaka begitu? Sendirian lagi. Semoga.
Kamu lama banget sih.
Aku gak mungkin bilang ke Elsa kalau tadi aku ketemu dengan Andin.
Ya ampun sayang, ini kenapa basah kuyup gini?
Ya tadi aku lupa, soalnya kan buru-buru, jadi nggak pakai payung.
Lagian takut apa.
Apoteknya tutup.
Makasih ya sayang, kamu udah mau ngebelain beli obat sampai hujan-hujanan begini.
Nggak apa-apa. Ini kan tugas suami.
Aku keringin badan sekalian ambil air minum buat kamu.
Tolongin aku, Mas, aku di sini, Mas.
Pegang, pegang tangan.
Mas Nino kenapa bisa ada di sana ya?
Kok dia bisa ada di puncak?
Ternyata aku telepon Mas Nino.